Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Tanah Suci, sudah bergabung bersama kami adalah anggota tim Was Haji DPR Abdul Wahid di Mina, Arab Saudi.
Assalamualaikum Pak Abdul.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Pak Abdul, terima kasih atas waktu Anda.
Ya, selamat malam waktu Indonesia, Pak Abdul, selamat sore waktu Mina.
Kami ingin konfirmasi dulu, Pak Abdul saat ini berada di Mina, Bapak?
Sedang menghadapi untuk Jamarot. Tapi sebelumnya perlu saya sampaikan bahwa memang kemarin saat jamaah bergerak dari Makkah menuju ke Arafah, setelah Arafah memang wukuf, setelah wukuf ada perjalanan menuju Muzdalifah dan menuju ke Mina.
Di saat jamaah ini menuju ke Arafah, ke Muzdalifah, bermabit, saat mabit menuju ke Mina memang ada satu masalah, yaitu terkait dengan transportasi.
Transportasi ada kendala dan memang pertama di kondisi adalah macet.
Yang kedua, kondisi ini adalah kekurangan daripada armada.
Nah, para jamaah ini mengeluh kepada kami, seakan-akan ini menanyakan bagaimana kinerja pemerintah, terutama Kementerian Agama.
Nah, perlu kami jelaskan di sini bahwa memang untuk kondisi di Armusna, Arafah, Mina, Musdalifah.
Itu sebenarnya Kementerian Agama sudah melakukan kontrak.
Dengan ini perusahaan dari Arab Saudi, yaitu perusahaan yang ditunjuk untuk melaksanakan penyediaan sarana kaitannya dengan pekemah sampai transportasi dan makan.
Ini syarikah ini namanya syarikah itu kinerjanya kurang profesional sehingga akibatnya.
Yang menanggung permasalahan ini yang mengandung adalah jamaah.
Ya, jamaah terjadi di situ tidak terangkut di Musdalifah yang akan menuju ke Mina.
Sehingga terjadilah sampai siang tadi pagi, sampai pagi sampai siang ada yang tidak bisa terangkut.
Dan kasihan mereka tidak tersedia makanan dan tersedia minuman.
Ini sampai siang tadi.
Dan ini sudah.
Kami berangsur-angsur sudah.
Kami sudah melakukan pemantauan dan sampai hari ini sudah terjadi jamaah sudah ke Mina semua, begitu, Mbak.
Ya, Pak Abdul, dari info yang kami dapatkan, walaupun sudah kemudian terangkut ke Mina,
Tapi kondisi di Mina masih ada yang tidak mendapatkan tenda, ada yang harus beristirahat di luar tenda.
Masih ada yang belum mendapatkan

Apakah Pak Abdul juga mengetahui informasi ini, Pak?
Tahu, tahu Mbak, karena kebetulan saya ini menyebar nomor HP saya kepada jamaah terutama di daerah-daerah kan tempat di Mina.
Jadi inilah syarikah yang saya katakan dia menambah kuota haji, tapi tidak menyediakan fasilitas ini.
Sehingga banyak jamaah yang tidak mendapatkan tempat kemah, ya, ada yang sampai tidur di luar.
Ini kasihan sekali.
Jadi ini saya minta untuk Kementerian Agama kerjasama dengan syarikat ini mohon dievaluasi.
Dan mohon saya minta Menteri Agama supaya ada tuntutan lah balik kepada syarikah.
Sehingga kalau perlu jangan dibayar.
Gitu loh. Kontraknya kalau perlu ya.
Ini permasalahan yang terjadi karena yang jadi korban adalah jamaah kita.
Ini padahal di Mina ini 3 hari 3 malam.
Ya, Pak Abdul.
Masih bisa mendengar suara saya, Pak Abdul?
Ya, Pak Abdul.
Dari keluhan jemaah yang disampaikan kepada Anda, apakah kemudian Anda meneruskan kepada Kementerian Agama?
Dan bagaimana sekarang Kementerian Agama merespon, Pak Abdul?
Apakah terutama sekali, apakah mereka yang tidak mendapatkan tenda di Mina, apakah sekarang sudah mendapatkan solusi?
Jadi begini, Mbak. Persoalan ini persoalan yang krusial ya.
Jadi kami Kementerian Agama sudah melakukan kontrak dengan syarikah.
Itu syarikah ini tidak bisa sama seperti kita.
Kita ini di Indonesia kan katakanlah terjadi satu kerjasama pengadaan kegiatan, akhirnya katakan satu mobil.
Akhirnya mobil tidak tercukupi, kita bisa drop.
Tapi di sini itu perlakuan masalah ini karena di sistem kerajaan kita akan kesulitan.
Tapi saya minta untuk Kementerian Agama untuk melakukan langsung kontak kepada syarikah ya.
Minta tanggung jawab mereka ini, ya, terutama persoalan tempat. Ini harus ini 3 hari 3 malam.
Tidak bisa disepelekan ya.
Kecuali itu juga ini nanti juga.
Apa, jamaah juga akan kembali ke Makkah ya. Ini juga harus tersedia nanti armadanya begitu, Pak.
Baik, baik. Pak Abdul Wahid, terima kasih sudah memberikan gambaran kepada kami bagaimana kondisi terkini di sana.
Kami sampaikan juga sejauh ini kami juga sudah menghubungi Amirul Hajj dari Kementerian Agama, tapi belum ada yang merespon sampai saat ini.
Pak Abdul Wahid, anggota tim Was Haji DPR, terima kasih banyak, Pak.
Ya, terima kasih, Mbak. Selamat sore di sini dan di Jakarta selamat malam.
Baik Bapak, terima
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu, lancar ibadah selanjutnya Bapak. Terima kasih.